Pada Rabu pagi, kapal TNI Angkatan Laut KRI Dr. Suharso tiba dan bersandar di Pelabuhan Tanjung Mas, Semarang.
Kapal di bawah jajaran Satuan Kapal Bantu Koarmada 2 dikirim untuk melakukan dropping oksigen untuk masyarakat dan rumah sakit di Jawa Tengah.
Yang membutuhkan untuk perawatan pasien COVID-19.
Terlebih di kota Semarang yang saat ini kondisi ruang ICU di sejumlah rumah sakit hampir penuh.
Meski keterisian tempat tidur isolasi atau bornya terus menurun.
Pak Danlanal memberi info pada kami, ada KRI Dr. Suharso yang mampu mengisi beberapa tabung gas untuk kebutuhan rumah sakit.
Saya sudah perintahkan ke Dinkes, catatannya sampai tadi siang ada 158 tabung ya dari beberapa rumah sakit dan sudah diselesaikan 43. 43.
Jadi ini terus berproses.
Kapal KRI Suharso memiliki mesin generator yang dapat memproduksi oksigen.
Sendiri untuk kebutuhan medis.
Dalam sehari KRI Suharso mampu memproduksi oksigen sebanyak 20 tabung ukuran 6.000 liter.
Dari pemerintah melalui TNI Angkatan Laut, pemimpin TNI Angkatan Laut melalui Panglima Koarmada II.
KRI Dr. Suharso ini di standby-kan di Kota Semarang.
Kurang lebih sampai memenuhi terpenuhinya kebutuhan oksigen yang berada di Jawa Tengah dan sekitarnya.
Kapal KRI Suharso akan terus berada di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Hingga kebutuhan oksigen di Jawa Tengah terpenuhi.
Masyarakat yang membutuhkan bisa berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan tiap kabupaten kota.
Untuk bisa mendapatkan oksigen dari KRI Suharso.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.